Jadi Mr. Sergei mencari ibunya ya? Kalau gitu saya juga mau keluar ah. Mau ngapain, Ustadz?
Mau mencari cinta sejati. Sebenarnya udah ada di sini. Terus ini Haikal Asun sama Trio Bemo mana ya?
Pasti mereka ngilang lagi nih. Kenapa sih mereka itu? Aduh, saya tuh Herman nggak habis parkir loh.
Kok mereka tuh dikit-dikit ngilang, dikit-dikit ngilang. Ngilangnya kok dikit-dikit ya? Kenapa?
Princess Lia, kok kita tuh malah di sini sih duduk-duduk kayak gini? Kan kita tuh.
Kumpul sama yang lainnya. Ntar kalau misalnya kita dihukum.
Ustazah Nurul gimana dong? Iya. Udah, ayo pergi pergi pergi aja. Kalian duduk. Ya, terserah kalian sih. Kalau kalian mau gabung sama yang lain nggak apa-apa. Tapi.
Asun, ini kalian dari mana berdua? Aduh, Pasrikiti, nanti aja ceritanya, ada yang lebih.
Aneh itu namanya. Aneh. Sarung tangan ajaib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Waduh, waduh, waduh, waduh. Ini gerbang apa bisa ngebuka sendiri ya?
Waduh, mana si Sobri di luar lagi. Ih, jadi iseng.
Stop! Jangan bergerak.
Lagi pada di sini ya? Saya kira lagi pada olahraga.
Ustazah kok bacanya di luar begini, nggak di perpustakaan aja?
Sengaja, Ustadz. Jadi tadi ke perpus cuma ambil buku.
Dan di sini biar.
Terus tadi kenapa ya pas saya datang?
Kayaknya lagi pada bubar semua gitu.
Terus saya nggak sengaja lihat Mr. Sergei Butet.
Ayu, Lilis pada keluar gitu.
Oh, itu tadi Mr. Sergei itu izin.
Dia itu mau cari ibunya, Ustadz.
Nah, terus tadi saya nyuruh Butet.
Ayu sama Lilis tuh temenin dia.
Jadi Mr. Sergei mencari ibunya ya?
Kalau gitu saya juga mau keluar ah.
Mau mencari cinta sejati.
Sebenarnya udah ada di sini.
Terus ini Haikal Asun sama Trio Bemo mana ya?
Kenapa sih mereka itu?
Aduh, saya tuh Herman gak habis parkir loh.
Kok mereka tuh dikit dikit ngilang, dikit dikit ngilang.
Ngilangnya kok dikit dikit ya?
Kenapa nggak kehilangan selamanya aja?
Maksud saya hilang kenakalannya.
Hilang sifat-sifat jeleknya.
Ya udah kalau gitu Ustazah, saya mau.
Pamit dari Haikal, Asun sama Trio Bemo dulu ya.
Jadi ikut.
Sih ah. Waduh, ini sih nggak.
Berarti benar kalau sarung tangan ini punya kekuatan super, punya kekuatan sakti.
Jadi jatuh begini ya? Kita stres kali ya? Jalan di tempat, goyang loyo-loyo, jatuh.
Akhirnya sarung tangan ini berfungsi juga. Ustadz harus mengikuti arah tangan saya.
Eh, bukan palanya, sama badannya. Badannya. Apaan sih? Ah, kamu ngapain itu pakai sarung tangan kayak begitu?
Banyak batu akiknya lagi. Mau jadi tukang batu di pasar Senen sana.
Ngapain tuh pakai batu akik gitu?
Ini adalah sarung tangan sakti dan Ustadz harus mengikuti perintah dari saya.
Ya kali nurut sama sarung tangan, stres kali ya.
Emangnya ustadznya singa sirkus?
Suruh jongkok mau, goyang-goyang mau. Apaan sih? Kamu kan santri.
Harusnya santri nurut sama ustadz. Mana ada ustadz nurut sama santri.
Aduh, gawat banget nih, Kal. Ada Ustadz Musa.
Aduh, ya Sun, kita kan belum ngasih tahu Ustadz Musa.
Kalau si Sobri itu punya pura-pura kekuatan. Kalau
kalau ga siss inspiration kita bahkan k khant prata
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada keperluan apa ya? Lagi nyari sarung tangan sama batu akik kita.
Yang hilang, Pak Ustadz. Buat apaan sih? Iya. Buat koleksi aja, Pak Ustadz. Hati-hati, jangan percaya yang namanya batu cincin.
messy jangan percaya yang namanya batu cincin
Apalagi yang benda-benda kayak gitu jatuhnya musrik. Batu itu cuma buat koleksi aja kok.
Nggak ada bau-bau mistis begitu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa? Tolong saya.
Sobri, Pak De. Emang kenapa? Si Sobri tadi nemu sarung tangan sama batu akik tuh, Pak De. Iya.
Deh, pas disatuin kira dia mendapatkan kekuatan. Ternyata enggak, dia musrik itu.
Mana sungguh musyrik. Wah, musyrik enggak jadi burik ntar nih. Jangan-jangan itu punya kita. Iya.
Ibu saya adalah orang Indonesia asli. Dulu dia bekerja di TKW di Rusia, lalu menikah.
Sama ayah saya dan kemudian pas saya bayi, aku dibawa ke Indonesia dan berpisah sama ayah saya.
Pisah sama ibu kamu? Ibu saya urus saya sampai balita. Ayahnya menikah sekali lagi.
Dan menjemput dan ambil saya. Lalu saya membesarkan di Rusia dan setelah belasan
Tahun saya minta izin sama papa saya untuk ketemu sama ibuku. Aduh, ayo kamu jangan nangis.
Nanti ini juga Udah nggak apa-apa. Ayo bukan nangisin ceritanya Mr. Z.
Gerak-gerakin sesuatu ya pakai tangannya.
Aneh banget ya dia.
Kan mau ke toilet.
Dia itu pengennya.
Batu-batu sama sarung tangan yang dia punya itu.
Supaya bola itu bisa bergerak ke kanan dan ke kiri.
Padahal kan batu itu bisa punya kekuatan.
Lah, ke kepala orang benjol tuh.
Kenapa sih kok nggak fungsi?
tuh kok fungsi dia ini
Pungutannya nggak ada.
Sobri, Sobri, duduk, duduk, duduk, duduk, duduk.
Kenapa sih Ustadz? Jelasin.
Saya ini mau keluarin kekuatan saya.
Jadi gini ya.
Jadi gini Sobri ya.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Mau kasih tahu sama kamu ya.
Kalau ini sarung tangan.
Sama batu akik ini.
Gak punya kekuatan apa apa nih.
Pak Srikiti.
Indra dan Lukman itu cuma pura-pura aja.
Mereka tuh acting depan kamu.
Seolah-olah sarung tangan ini.
Punya kekuatan yang magis gitu.
Supaya kamu itu nggak mogok makan.
Nggak mau ngaji dan lain sebagainya.
Sungai Dareh nih.
Batu bata diamplas nih.
Eh, Pak De.
Jadi begini Pak Ustadz.
Hendak mencari sarung tangan dan cincinnya.
Beliau ini mengatakan bahwa.
Itu nggak ada kesaktiannya.